Presiden Joko Widodo memutuskan melarang pulang kampung atau mudik saat Lebaran pada tahun ini.
Larangan ini berlaku bagi semua masyarakat untuk mencegah penyebaran virus corona.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung melalui sambungan pesawat telepon dengan Dirjen Perhubungan Darat Kemenhub, Budi Setiadi.
Selamat sore, Pak Budi.
Selamat sore, Mbak.
Oke Pak Budi, langsung saja pemerintah sudah menetapkan, Presiden tadi sudah mengumumkan larangan mudik mulai tanggal 24 April besok.
Apakah sudah ada peraturan atau Permenhub yang disiapkan untuk mengatur pelarangan mudik ini?
Kabarnya sedang digodok, Pak Budi.
Ya, sedang kita harmonisasi terakhir.
Nanti kan gabungan dengan moda darat, laut, udara, dan kereta api.
Saya punya waktu sampai dengan tanggal 20, sebelum tanggal 24 hanya 3 hari, 21.
Jadi besok rencana saya sudah harmonisasi terakhir untuk bisa kita ajukan kepada Pak Menhub.
Jadi memang sudah diputuskan oleh Pak Presiden tadi.
Dan juga Pak Menko Maritim sudah menyampaikan tanggal 24 sudah tidak boleh lagi kita untuk mudik.
Tapi ada beberapa catatan yang mungkin perlu diluruskan lagi.
Bahwa dalam rangka pelarangan itu nanti tidak ada penutupan jalan tol atau jalan non tol atau jalan nasional.
Yang ada adalah pembatasan.
Pembatasan melalui penyekatan kendaraan kendaraan yang boleh dan tidak boleh melanjutkan perjalanan.
Nah, kemudian di penyekatan itu ada di checkpoint, nanti ada petugas-petugas.
Baik kepolisian, TNI maupun Pol PP maupun Dishub yang ada di sana.
Artinya akan ada checkpoint dan juga pengecekan oleh aparat setempat begitu ya.
Dishub dan juga kepolisian tadi sudah disebutkan oleh Pak Budi.
Namun bagaimana dengan para pemudik yang menggunakan kendaraan pribadi?
Apakah kemudian mereka akan semuanya melewati pengecekan mungkin di gardu-gardu tol?
Atau bagaimana sih Pak sebetulnya mekanismenya, teknisnya di lapangan?
Karena ini masyarakat ini bingung, Pak Budi.
Iya, saya kira tidak usah bingung.
Tadi kan disampaikan oleh Pak Menko Maritim bahwa daerah yang dinyatakan sebagai PSBB atau zona merah.
Termasuk juga Jabodetabek.
Itu tidak boleh keluar masuk.
Jadi artinya setelah tanggal 24 yang dari Jabodetabek atau kemudian PSBB itu ya hanya di dalam lokasi wilayah itu saja.
Pergerakan masih bisa.
Angkutan umum dalam kota, dalam wilayah juga masih bisa.
Tapi begitu angkutan umum keluar dari Jabodetabek ke wilayah Jawa Tengah, kemudian Jawa Barat, itu yang nggak boleh.
Nah, kendaraan pribadi juga sama.
Kalau dia memang indikasi adalah mudik ya tidak boleh.
Tapi kalau kendaraan-kendaraan pribadi.
Mungkin untuk mengangkut untuk mobil operasional, kemudian mobil TNI Polri, kemudian juga ada untuk yang pemadam kebakaran.
Dan juga dari pihak bank yang untuk pelayanan masyarakat atau logistik.
Itu masih boleh.
Oke, untuk diperjelas lagi, Pak Budi.
Apakah ada sanksi kepada masyarakat yang bersikuku untuk mudik menggunakan kendaraan pribadi atau mungkin dengan angkutan umum?
Seperti apa Pak sebetulnya sanksinya?
Disuruh balik kanan kembali atau ada sanksi hukumnya sih Pak Budi?
Kalau Pak Presiden tadi menyampaikan.
Sanksi itu sangat persuasif saja dan juga diberlakukan bertahap.
Jangan begitu nanti tanggal 24 langsung sanksi diberikan.
Nanti kemudian kita mencoba menyusun dari tanggal 24 begitu pemberlakuan.
Kita sifatnya masih persuasif, tanggal 7 baru kita akan melakukan sanksi yang mungkin agak tegas.
Sehingga masyarakat tidak ada pergerakan dari satu daerah yang PSBB ke daerah yang lain.
itu yang akan kita lakukan

Pak Budi, tadi Anda sudah sebutkan bahwa Anda punya waktu Permenhub ini mungkin beberapa hari lagi.
Terutama untuk mengatur transportasi udara, laut, dan juga darat.
Nah, khusus untuk darat nih Pak.
Bus yang paling banyak ini kan mengangkut masyarakat yang ingin mudik.
Terutama para pekerja begitu ya.
Ini bagaimana Pak? Apakah akan ada pemahaman ataupun sosialisasi khusus kepada para asosiasi pemilik bus begitu, perusahaan bus, Pak?
Ya, tentunya begitu.
Tadi sudah diumumkan, saya juga harus ketemu dengan Organda, dengan Asosiasi Pengusaha Bus Pariwisata dan sebagainya.
Begitu pengumuman sudah cukup jelas.
Saya kira ya tidak ada pergerakan.
Lagi untuk angkutan umum dari kota-kota yang dikatakan zona merah atau Jabodetabek atau kemudian PSBB ke daerah-daerah yang lain.
Artinya bus-bus itu tidak boleh beroperasi begitu?
Tidak boleh menjual tiket untuk masyarakat yang ingin mudik pada saat hari raya begitu Pak Budi?
Ya, kira-kira demikian.
Oke, bagaimana dengan kereta api, Pak Budi?
Apakah sudah ada komunikasi dengan PT
Kalau kereta api mungkin ini nanti malam.
Kita juga sedang merumuskan.
Merumuskan konsepnya seperti apa nanti semuanya.
Tentunya ada arahan teknis dari Pak Luhut.
Dan kemudian nanti malam kita akan rapat kembali.
Untuk melengkapi terhadap regulasi kita secara teknis.
Seperti apa untuk yang moda darat, moda kereta api, juga laut dan udara.
Oke, terima kasih sekali Pak Budi Setiadi, Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Terima kasih sekali, Pak.